Penyebab kebakaran yang merenggut 10 korban jiwa di Jalan Pisangan Baru 3 Matraman, Jakarta Timur.
Masih diselidiki petugas kepolisian.
Dari informasi awal yang diterima, penyebab kebakaran diduga berasal dari hubungan arus pendek.
Di salah satu rumah kontrakan.
Namun untuk memastikan penyebab kebakaran secara forensik,
Aparat kepolisian berencana akan menerjunkan tim Puslabfor ke lokasi kejadian.
Kebakaran ini berlangsung pada Kamis dini hari.
Percikan api langsung membesar dan melahap 4 kamar kontrakan yang dihuni para korban.
Akses yang sempit dan letak rumah kontrakan yang berada di ujung gang.
Sempat menyulitkan upaya pemadaman.
Orang dari tiga keluarga yang menghuni tiga kamar kontrakan tak mampu menyelamatkan diri.
Mereka ditemukan tewas terbakar setelah proses pemadaman selesai sekitar pukul 5 dini hari.
Sementara satu keluarga berhasil menyelamatkan diri keluar dari rumah saat api membesar.
Saya nyelamatin anak saya, gendong, itu udah posisi pada jatuh tuh apinya dari atap.
Nah, istri saya teriak di dalam, saya dorong juga.
Saya mau balik lagi udah gede semua.
Awal itu dari dalam rumah ya.
Nggak tahu dari motor saya niatnya.
Jadi Bapak hanya melihat motor udah terbakar?
Iya, itu atap udah kebakar juga.
Hingga Kamis pagi, lokasi kebakaran masih dipadati warga yang terus berdatangan.
Untuk kepentingan penyelidikan, polisi masih memasang garis polisi di lokasi kejadian.
F. Rizal, Jakarta.
Polsek Matraman dan Polres Metro Jakarta Timur langsung mengidentifikasi awal.
Jenazah korban kebakaran.
Rumah kontrakan di Matraman, Jakarta Timur pada Kamis pagi.
Proses identifikasi membutuhkan waktu yang cukup lama.
Mengingat jumlah korban yang banyak dan berada di tiga kamar kontrakan yang berbeda.
Selain aparat kepolisian, petugas pemadam kebakaran dan TNI juga dilibatkan dalam proses ini.
Usai identifikasi awal, satu persatu jasad para korban dievakuasi ke kamar jenazah RSCM.
Jasad para korban kemudian diangkut menggunakan dua ambulans.
Dari Suku Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Rencananya, jasad korban akan divisum terlebih dahulu.
Untuk kepentingan penyelidikan oleh aparat kepolisian.
Ke-10 korban terdiri dari 3 keluarga dan menghuni 3 kamar kontrakan.